Video pedagang pasar Tanah Abang viral di media sosial.
Pedagang tersebut mengeluhkan sepinya pembeli langsung dan tutupnya sejumlah kios di pasar terbesar Asia Tenggara tersebut.
Bahkan ketika sedang melakukan live shopping, sedikit netizen yang menonton.
Keluhan sejumlah pedagang di Pasar Tanah Abang soal sepinya pengunjung itu ternyata memang benar terasa ya.
Biasanya di siang hari seperti ini, eskalator maupun selasar kios itu sudah ramai oleh pembeli.
Namun pada saat ini saya tidak merasakan adanya desak-desakan seperti halnya berbelanja di Pasar Tanah Abang sebelum-sebelumnya.
Beberapa pedagang sibuk berbincang di depan ponsel bersama ring light.
Di depan layar mereka nampak menunjukkan beberapa pakaian secara live melalui fitur live shopping.
Mau tidak mau, pedagang mengikuti perkembangan teknologi.
Untuk menyiasati penjualan demi menarik pembeli yang ada di rumah.
Namun, ada juga pedagang yang terkesan menyalahkan kehadiran media sosial dan marketplace.
Habis Lebaran ini lah, memang sepi banget sampai sekarang.
Tahu kenapa kan online sekarang lebih ramai, jadi orang bisa beli di rumah aja.
Kalau dulu nih Bang, Abang sendiri mencetak omset berapa jualan offline dan sekarang berapa Bang?
Dulu biasanya dapatlah 15 juta, sekarang 3 juta susah, susah mencarinya.
lima belas juta sehari
3 juta susah cari ya, Kak.
Saya juga bingung ya kenapa tiba-tiba dulu kan lagi agak naik tuh, udah naik nih, udah bagus nih.
Offline udah bagus, semuanya udah bagus, jadi stoknya udah dibanyakin lagi nih.
Sekarang udah agak baru-baru ini sih 2 minggu 3 mingguan kok kayaknya pasar kok kayak agak sepi gitu ya.
Yang jalan agak dikit.
Cuman kalau dari WhatsApp atau yang langganan-langganan masih tetap repeat order sih.
Manajer promosi pengelola Blok A Pasar Tanah Abang, Heri Supriyatna mengatakan,
Keluhan soal sepi pembeli yang viral itu sebagian besar datang dari pedagang penyewa musiman.
Mereka muncul memanfaatkan momentum Lebaran dan Idul Adha maupun Natal Tahun Baru.
Dari total 7.833 kios, turun dari kondisi high season.
Momentum biasanya 6 bulan sebelum puasa Lebaran, itu biasanya okupansinya ini meningkat lagi nih.
Karena ada pedagang-pedagang musiman atau sewa gitu kan yang mereka berdagang ambil momentum itu tadi.
Tapi kalau pedagang-pedagang existing yang misalnya mereka sudah pemilik, ya itu biasanya tetap beroperasional.

Yang saat ini masih buka itu rata.
Meski marak penjualan online, pembelian secara tatap muka menjadi pilihan terbaik karena bisa melihat langsung produk dan mencobanya.
Dulu sih pernah beli kalau di apa contohnya itu kayak sesuai lah dengan selera gitu ya.
Tiba-tiba yang datang beda, sedangkan harga kan juga kurang lebih juga gitu loh.
Jadi kayaknya setengah kecewa lah.
Munculnya e-commerce dan media sosial dengan fitur live shopping telah menjadi ancaman bagi pedagang di Pasar Tanah Abang.
Namun juga menjadi berkat terselubung bagi yang bisa memanfaatkannya sebagai ladang baru berjualan.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.